Tubuhnya dibelah dua.
Juga mempertahankan keyakinannya.
Jadi kalau dibanding dengan mereka,
Yang kita hadapi sekarang ini.
Belum ada apa-apa, Jo.
Belum ada apa-apa.
Perkataan Ustadz itu benar.
Harusnya saya bersyukur.
Apa pun yang terjadi.
Kita. Lihat! Keranda maut mulai berjalan.
Dia diiringi oleh
Si Pari itu kenapa?
Itu saya juga nggak tahu, Mas.
Ayo kita lapor ke kepala desa saja.
Mbah, Mbah, silakan, Mbah.
Mari tertimpa pagebluk.
Enggak, Pak. Aku nggak mau, Pak.
Iki air mantra.
Belajar slow mo.
Pak, aku gak mau.
Dia akan mati.
Apa yang terjadi sama Marni, Pak Ustadz?
Kenapa dia bisa sakit seperti itu?
Ini ujian buat kita, Jo.
Dan saya juga tahu.
Melihat keadaan Marni.
Apalagi Marni itu kan calon istrimu.
Saya sangat mengkhawatirkannya.
Belum menikah saja.
Masalah datang silih berganti, Ustadz.
Kita harus sabar, Jo.
Kita semua sedang diuji oleh Allah.
Dengan kadar iman masing-masing.
Termasuk yang kita alami sekarang ini.
Ujian terberat dialami oleh para rasul.
Kemudian para nabi.
Setelah itu baru umatnya.
Kamu masih ingat?
Untuk mempertahankan keimanannya.
Tubuhnya dibelah dua.
Juga mempertahankan keyakinannya.
Jadi kalau dibanding dengan mereka,
Yang kita hadapi sekarang ini.
Belum ada apa-apa, Jo.
Belum ada apa-apa.
Perkataan Ustadz itu benar.
Harusnya saya bersyukur.
Dan kita tidak boleh berprasangka buruk.
Terhadap takdir Allah, Ustaz.
Di balik semua ini.
Pasti ada hikmahnya.
Selalu ada hikmahnya, Jo.
Itu dari masjid, Jo.
Cepat kita ke sana.
Ustaz, siapa yang melakukan perbuatan ini, Pak Ustaz?
Tolong bantu kami madamkan api ini, tolong.
Ini apinya terlalu besar, Jo.
Percuma kita memadamkannya, Jo.
Tapi masjid kita.
Pak Ustadz, masjid kita, Pak Ustadz.
Ya Allah, ini pasti ada orang jahat.
Yang melakukan semua ini.
Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu ya Allah.
Tunjukkan ya Allah kebesaranmu.
Datangkan pertolonganmu ya Allah.
Seperti yang Kau datangkan kepada orang-orang sebelum kami.
Yang berjuang menegakkan agamamu, ya Allah.
Ya Allah.
Datangkan pertolonganmu ya Allah.
Subhanallah.
datangkan pertolonganmu ya allah
Subhanallah.
Pak Ustadz.
Pertolongan Allah datang pada kita, Pak.
Sudah terlambat, Ratman.
Masjid itu pasti sudah hancur.
Saya menyaksikannya sendiri.
Masjid itu ludes terbakar.
Hujan deras ini tidak bisa.
Menyelamatkan masjid itu, Mbah.
Semuanya hancur, Mbak.
Sekarang sudah tidak ada.
Ratman pasti sudah putus asa.
Dan dia meninggalkan dusun ini.
Ini akan menjadi pelajaran.
Bagi siapa pun yang melawanku.
Dia akan merasakan penderitaan.
Rasakan sekarang, Ratman.
Aku sudah memberi peringatan.
Tetapi kau tidak mau mendengar.
Aku bisa.
Leluasa menikmati si Marni.
Yang cantik.
Itu. Kenapa kamu menangis?
Aku tidak akan berbuat jahat.
Jangan sentuh aku lagi, Mbah. Loh.
Jangan menangis gitu.
Tukijo tidak akan.
Karena orang tuamu.
Sudah menyerahkan kamu.
Laki-laki bejat.
Aku nggak akan rela aku disentuh sama Mbah, apalagi Mbah menodai aku, Mbah.
aku disuruh sama mba
Ya.
Kamu panggil Tukijo.
Ratman atau Tuhanmu itu.
Siapa yang berhak memiliki kamu.
Sampai jumpa.